ikan terjampar di pantai cemara sebu
Matinya ikan-ikan ini. Untuk mencegah pencemaran lingkungan,
Ikan ikan ini segera dikumpulkan dan dikubur oleh anggota kelompok peduli lingkungan.
Orang utan Kalimantan betina bernama King Kong ini.
Dievakuasi oleh petugas Satreskrim Polres Mempawah, Kalimantan Barat.
Sebelumnya, King Kong dipelihara selama 3 tahun oleh warga Mempawah Hilir.
Karena termasuk primata yang dilindungi, King Kong kemudian dievakuasi dari pemeliharanya.
Selanjutnya, King Kong diserahkan ke tim Balai Konservasi Sumber Daya Alam Kalimantan Barat.
Dan Sintang Orangutan Center untuk direhabilitasi sebelum dilepasliarkan ke habitatnya.
Kondisi orangutan dalam kondisi baik, sudah dilakukan pengecekan kesehatan.
Saat ini orangutan sudah berada di dalam kandang.
Besok pagi kami akan melakukan perjalanan kembali ke pusat rehabilitasi di Sintang.
Mengutip dari laman wwf.id, Indonesia memiliki 3 spesies orang utan.
Yakni orangutan Sumatera.
Orang hutan Kalimantan.
Dan orang utan Tapanuli.
Ketiganya berstatus kritis karena hilangnya hutan yang menjadi habitat primata ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.